Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Today. Indonesia telah ditunjuk sebagai penyelenggara presidensi G20 atau B20 di tahun 2020.
Di mana presidensi B20 ini turut menjadi momentum bagi Indonesia untuk menunjukkan berbagai reformasi di tengah pandemi.
Dan untuk membahasnya lebih lanjut, kita sudah terhubung dengan Ibu Shinta Kamdani,
Selaku Koordinator Waketum 3 Kadin Indonesia yang juga merupakan Chair of B20.
Selamat pagi Bu Shinta, apa kabar?
Selamat pagi, kabar baik.
Baik, Bu Shinta, langsung saja. Ini apa saja Bu rangkaian kegiatan B20 atau Business 20 Indonesia?
Dan juga bagaimana kesiapan dan juga persiapannya sejauh ini?
Ya, terima kasih. Jadi memang pada saat ini Indonesia sudah megang presidensi daripada B plus.
Kebetulan saya baru handover dari Itali pada bulan Oktober yang lalu.
Dan memang B20 ini.
Adalah business engagement group daripada G20.
Jadi semua yang berkaitan dengan bisnis ada di forum B20.
Kita akan mulai rangkaian acara dengan inception meeting.
Yang akan berlangsung pada tanggal 27 dan 28 Januari tahun ini.
Kebetulan nih peminatnya dari seluruh G20 countries banyak sekali, Mbak.
Sudah ada lebih dari 1.300 yang register untuk acara inception meeting kami.
Dan.
Ini akan berlangsung secara hybrid ya.
Jadi sebenarnya kalau yang dari luar negeri itu semua virtual.
Tapi kita yang di Indonesia akan ada di lokasi.
Dan ini yang pertama kali kita akan inception meeting itu untuk kick off gitu.
Nah, itu ada rangkaian acaranya, ada yang public forumnya, kemudian ada task forces-nya.
Kebetulan kalau untuk B20 ini kita sudah di dalam struktur B20.
Itu ada 7.
Jadi ini semua nantinya rangkaian acara dimulai dengan inception.
Kemudian setiap bulannya task force itu akan mengadakan pertemuan.
Juga selain itu akan ada advokasi antara B20 G20 di mulai pertengahan tahun.
Dan akhirnya nanti acara puncaknya akan dilaksanakan di akhir Oktober.
Nah, di dalam rangkaian acara dalam satu tahun itu juga akan ada banyak side side event gitu.
Yang akan dilaksanakan juga di berbagai kota di Indonesia.
Jadi ini memang satu tahun program yang sangat banyak ya Mbak untuk rangkaian kegiatan daripada.
B20. Ya, seperti tadi yang Ibu Shinta sampaikan, nanti di akhir Januari.
Begitu ya, tanggal 27-28 itu akan ada inception meeting.
Dan juga akan dilanjutkan dengan summitnya sendiri.
Itu di.
Oktober begitu ya, kurang lebih di akhir tahun begitu ya.
Lalu Ibu Shinta, dalam B20 ini dari websitenya kami mencatat ada 7 prioritas begitu Bu.
Yang dibahas dalam B20 ada trade and investment, energy sustainability and climate.
Lantas rekomendasi apa saja ini Bu Shinta yang akan disampaikan nantinya oleh Indonesia dalam forum B20?
Terkait dengan topik-topik prioritas ini?
Ya, pertama-tama ini satu kesempatan buat Indonesia sebagai emerging economy pertama ya yang hosting B20.
Jadi selama ini memang selalu B20 lebih mengedepankan agenda daripada negara maju.
Jadi kali ini Indonesia benar-benar mau menerapkan juga termasuk agenda negara-negara berkembang.
Nah, kalau kita lihat memang di dalam B20 sendiri.
Nah, dalam 7 task forces, jadi 6 task forces dan 1 action council itu,
Itu memang mengedepankan tiga topik utama ya.
Yaitu yang berhubungan pertama adalah dengan melanjutkan pemulihan dan pertumbuhan kolaboratif.
Jadi memfasilitasi kerjasama lintas batas untuk bersama-sama pulih lebih cepat.
Jadi ini banyak kolaborasi.
Kemudian yang kedua adalah meningkatkan ekonomi global yang inovatif.
Jadi memanfaatkan potensi kemajuan teknologi dan juga kreativitas yang pesat.
Jadi ini kita tahu bahwa teknologi memegang peranan yang sangat penting.
Dan yang ketiga adalah masa depan yang lebih inklusif dan berkelanjutan.
Ini termasuk untuk UMKM perempuan.
Jadi tidak hanya pengembang tapi juga UMKM dan juga yang ekonomi yang berkelanjutan atau yang kita selalu sebutkan green.
Nah, ini yang sebenarnya tiga topik utama.
Makanya kita nama temanya itu adalah advancing collaborative, innovative, dan inclusive growth.
Itu adalah topik daripada B20.
Nah, untuk masing-masing task force dan action council nanti akan ada outcome recommendation ya.
Jadi policy kebijakan.
Tapi itu semua adalah konsensus daripada hasil task forces yang nantinya akan dilakukan dalam satu tahun ini.
Jadi tidak hanya Indonesia yang keluar dengan policy kebijakan, tapi adalah hasil konsensus setelah pertemuan task forces yang dilakukan.
Perwakilan dari semua B20, G20 countries.
Jadi representatif bisnis daripada semua G20 countries.
Jadi itu nanti konsensusnya yang akan disampaikan policy recommendation ke para kepala negara.
Jadi kepada G20 ya.
Kemudian nantinya akan dikeluarkan oleh G20.
Nah, Indonesia sendiri juga di dalam G20 seperti diketahui fokus kepada tiga area utama.
Yaitu pertama mengenai global health, kedua digital transformation, dan yang ketiga adalah energy transition.
Jadi kami juga mencoba untuk align dalam B20 dalam topik.
jadi kami juga mencoba untuk align dalam g dua puluh dalam topik g dua puluh

The task forces di dalam B20.
Dari tiga topik utama begitu ya yang kemudian menjadi fokus Indonesia yang untuk nanti dibawa ke B20 begitu, Ibu Shinta.
Bisa mungkin dielaborasi terkait peran aktif dari dunia usaha sendiri seperti apa, Bu, dalam B20 Indonesia ini nanti?
Jadi kalau B20 Indonesia itu memang isinya semua pelaku usaha.
Jadi CEO, chairman daripada global companies ya dari semua G20 countries. Nah, peran aktif.
Sangat sangat aktif ya, karena semua formulasi kebijakan itu kan ada digodok di situ.
Gitu. Jadi baik itu ada di level strategik.

Selain daripada policy recommendation, itu kita juga sebagai Indonesia sebagai tuan rumah itu mau mengambil manfaat juga daripada pertemuan G20 ini ya.
Jadi termasuk B20.
Jadi nanti juga kami akan mengadakan banyak sekali side-side event yang seperti saya katakan di berbagai kota di Indonesia yang ambil topik juga.

Nanti kita juga bisa mendapatkan kesempatan.
Untuk juga showcasing project-project yang ada di Indonesia gitu.
Karena memang tujuan kita tidak hanya menyampaikan policy recommendation yang actionable.
Tapi juga bagaimana Indonesia bisa mengambil kesempatan ini juga untuk promoting Indonesia, juga menarik investasi tentunya. Ya.
Nah, terkait showcasing sendiri ini Ibu Shinta, apa saja yang nantinya akan ditunjukkan dari Indonesia sendiri?
nah terkait showcasing sendiri ini ibu sinta apa saja yang nantinya akan ditunjukkan dari indonesia sendiri
Garis besar Indonesia ini kan akan memanfaatkan ini untuk peluang ya untuk menampilkan potensi ekonomi Indonesia.
Nah, ini kalau kita lihat di berbagai area yang kalau kita tadi sebutkan di dalam topik-topik yang tadi saya fokus kita ya, itu tentu saja banyak sekali proyek-proyek juga di berbagai daerah di Indonesia yang bisa ditunjukkan gitu apa yang sudah dilakukan Indonesia.
Misalnya juga kesempatan dan peluang untuk menarik investasi di bidang energi baru terbarukan misalnya, ya kan? Itu sesuatu yang bisa ditampilkan.
Kemudian juga kita punya seperti Kaltara ini baru saja punya Green Industrial Zone, ya kan. Kita kan sedang mencari menarik juga investasi yang dengan nilai tambah.
Jadi kalau kita lihat mulai dari kita sudah mulai mengedepankan manufaktur electric vehicle contohnya.
Jadi banyak sekali showcasing project yang bisa ditampilkan.
Nah, ini tentu saja tidak hanya untuk investasi yang besar saja gitu, tapi juga kita banyak bisa menampilkan juga apa yang di daerah-daerah juga kelebihan daripada potensi pariwisata maupun daripada produk-produk Indonesia gitu.
Jadi ini showcasing ini benar-benar menampilkan Indonesia secara keseluruhan gitu.
Bahwa kita juga memberikan.
Sudah siap untuk dari segi strukturnya.
Jadi kita juga sudah, Indonesia sudah melakukan reformasi struktural juga untuk menunjukkan bahwa kita siap untuk bisa menarik lebih banyak investasi dan sudah memiliki investment climate yang kondusif untuk bisa investasi ini juga masuk gitu.
Jadi kita memberikan karpet merah juga kepada para investor dan juga bagaimana mereka bisa menjalin kemitraan dengan pelaku-pelaku nasional.
Karena kalau kita lihat banyak sekali proyek-proyek yang sudah ditampilkan ini kan juga proyek-proyek daripada para pelaku domestik.
Nah, ini bisa dimitrakan gitu dengan para investor dari luar juga.
Ya, berarti bisa kita katakan, Ibu Sinta, ini bahwa B20 ini adalah kesempatan untuk menampilkan yang terbaik begitu ya dari Indonesia.
Apa saja yang kita punya begitu ya untuk bisa dilihat di mancanegara dan juga dunia internasional melalui B20 ini.
Lantas terkait hal ini, Bu Shinta, keuntungan apa saja yang
Akan didapatkan Indonesia, Bu, dari presidensi B20?
20? Ya, jadi kalau kita lihat pertama adalah jelas perluasan daripada network pelaku usaha Indonesia ya dengan prominent global players.
Kalau kita lihat kelasnya yang akan hadir yaitu kelas benar-benar global player yang sangat signifikan yang mungkin aksesnya tidak mudah gitu.
Jadi ini kesempatan untuk bisa networking.
Kedua adalah memberikan pengakuan internasional, visibilitas dan juga.
Branding positif ya bagi komunitas bisnis Indonesia.
Jadi kita kesempatan buat kita juga promosi nih.
Jadi ini kita bisa mendapatkan international recognition.
Yang ketiga adalah juga mengoptimalkan potensi partnership yang tadi saya katakan dengan para global player.
Jadi gimana kalau kita bisa mengambil langkah dengan tepat, Indonesia dapat mewujudkan dan mendongkrak posisi Indonesia juga di global value chain.
Dengan menarik investasi yang bisa menjadikan Indonesia sebagai.
Salah satu production base di kawasan.
Seperti kita mau misalnya manufacturing untuk vaksin gitu loh.
Kita mau menjadi hub di kawasan.
Ini bisa kita lakukan.
Keempat adalah juga menstimulasi percepatan daripada pemulihan ekonomi nasional dan daerah dengan pengadaan rangkaian acara yang berskala internasional.
Agar kesiapan proyek proyek strategis di tingkat nasional dan daerah dapat juga dipromosikan kepada investor.
Kalau kita lihat.
Dari hasil misalnya world meeting seperti IMF, World Bank yang lalu.
Itu benar-benar bisa berdampak kepada bantu pertumbuhan ekonomi.
Jadi ini saya rasa akan bantu dengan banyaknya kegiatan gitu juga bisa membantu pariwisata Indonesia.
Jadi ini saya rasa bisa menstimulasi percepatan.
Kemudian yang terakhir adalah juga mempromosikan dan membranding Indonesia sebagai negara dengan tujuan investasi yang tadi saya katakan.
Countries juga banyak.
Negara maju yang sekarang Indonesia akan terlihat on the map gitu.
Karena semua membicarakan.
Oh, Indonesia tuan rumah daripada G20.
Semua perhatian itu akan ada di ke Indonesia.
Nah, dengan adanya Undang-Undang Cipta Kerja dan reformasi struktur yang ada.
Ini bisa membantu bahwa benar-benar kesiapan Indonesia untuk bisa menjadi tuan rumah.
Juga kelihatan karena kita benar-benar mau menampilkan Indonesia secara menyeluruh.
Lantas dengan segala persiapan begitu Ibu Shinta,
Dan juga tentunya kesiapan begitu ya yang terus digenjot begitu menjelang pelaksanaan B20 dan juga G20 di Indonesia sebagai tuan rumah.
Apa target dan juga output yang diharapkan, Bu, dari B20 2022?
Jadi pertama kalau kita lihat dari tadi policy recommendation ya.
Kami kan selama ini B20 selalu menyampaikan.
Menyampaikan policy recommendation kepada G20.
Kami harapkan kali ini benar-benar yang actionable gitu.
Jadi policy recommendation yang bisa diimplementasikan oleh pemerintah negara-negara yang bersangkutan.
Itu pertama yang berkaitan dengan policy recommendation.
Kemudian kedua, kami juga mau ada legacy buat Indonesia sebagai tuan rumah.
Nah, output ini bisa berupa pledges atau berupa komitmen, baik itu dari segi inisiatif funding.
Maupun capacity building dan lain-lain yang nanti outcome konkretnya itu akan juga disampaikan di puncak B20 Summit.
Contohnya kami sekarang sedang mengodok yang namanya Net Zero Hub di Kadin ya. Nah,
Nanti Net Zero Hub ini bisa menampilkan bagaimana kita punya konkret untuk bisa memobilisasi perusahaan untuk bisa mencapai net zero.
Dan pledges yang disampaikan perusahaan.
Dan itu komitmen yang berhubungannya misalnya dengan blended finance ya.
Financing maupun inisiatif inisiatif teknologi yang bisa juga dikerjasamakan.
Ini juga kami lihat sebagai outcome.
Gimana, bagaimana sebanyak-banyaknya ya momentum sebagai tuan rumah ini.
Baik, terakhir Ibu Shinta, apa ada pesan khusus Bu yang ingin disampaikan bagi pelaku bisnis Indonesia di forum nanti?
Ya, jadi melalui kita mengupayakan hadirnya permanent global business untuk memberikan kesempatan yang sebesar-besarnya bagi Indonesia untuk ada di top of mind ya.
Top of mind of pelaku usaha dan mendongkrak citra ramah investasi dan perbaikan daya saing iklim usaha di Indonesia.
Selain itu, Indonesia juga diharapkan mampu melahirkan terobosan baru melalui presidensi B20 ini.
Tadi disampaikan di sektor transisi energi bagi semua negara.
Dengan mempromosikan adopsi teknologi yang terjangkau dan prioritas transisi energi yang berkelanjutan.
Kita benar-benar mengharapkan kerjasama semua pihak, pemerintah, pelaku usaha, masyarakat.
Agar momentum ini bisa benar-benar dipergunakan semaksimal mungkin.
Untuk tadi saya katakan bisa menarik dan mempromosikan investasi perdagangan di Indonesia.
Mendorong untuk percepatan pemulihan ekonomi dengan menciptakan situasi yang kondusif.
Dan kita memastikan bahwa ini semua bisa berjalan dengan lebih proaktif dan agresif untuk menciptakan partnership.
Yang tadi kami sampaikan.
Jadi kami mohon partisipasi semua pihak.
Ini saya rasa tuan rumah ini adalah pekerjaan rumah daripada semua pihak.
Dan ini kita hanya bisa mencapai satu kesuksesan kalau semua ikut serta.
Dalam kepresidenan ini.
Karena tidak bicara hanya satu pihak atau satu sisi saja begitu ya, Bu Shinta.
Jadi semuanya harus bersama-sama karena ini adalah rumah kita.
Kita yang menjadi tuan rumah di sini.
Baik, terima kasih Ibu Shinta Kamdani, Koordinator Waketum 3 K.